Sebuah tempat karaoke di Probolinggo ditutup oleh polisi karena kerap menjadi lokasi tawuran antar pengunjung dan preman.
Saat proses penutupan, polisi mendapati gudang penyimpanan miras yang tidak punya izin edar.
Tidak ada perlawanan dari pemilik karaoke tersebut saat tempat usahanya ditutup polisi.
Polisi langsung masuk dan membubarkan aktivitas di rumah karaoke Pop City di Jalan Dr. Sutomo, Kota Probolinggo.
Untuk antisipasi ancaman senjata tajam dan narkoba, petugas langsung periksa satu persatu pengunjung serta wanita pendamping lagu.
Tak hanya itu, petugas juga menuju ke bagian gudang penyimpanan miras serta menyisir setiap sudut ruangan karaoke.
Petugas kemudian melihat surat izin penjualan minuman keras ini sudah kadaluarsa.
Sementara pemilik juga tidak mampu menunjukkan surat izin yang baru.
Akhirnya ratusan botol miras tersebut disita polisi.
Kami mendapatkan informasi bahwa di lokasi Pop City Karogan telah terjadi keributan.
Kita telah menghentikan semua kegiatan untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Sekaligus merahasia pengunjung atau yang berada dalam Pop City yang berkaitan dengan narkoba, berkaitan dengan masalah sajam.
Polisi masih membuka ruang tempat karaoke ini bisa dibuka kembali.
Asalkan pemiliknya bisa menjamin bisa melakukan pengawasan dan pencegahan terutama terhadap tawuran yang kerap terjadi di tempat ini.
Apabila terus ada keributan, polisi mengancam akan menutup permanen rumah karaoke ini.